Tim nasional Indonesia tiba di Vietnam pada Sabtu malam untuk bertanding dalam laga semifinal leg kedua Piala AFF 2022.
Mengutip cnnindonesia.com, Timnas disambut oleh Kedutaan Besar Republik Indonesia di Bandar Udara Internasional Noi Bai, Hanoi, Vietnam.
Timnas Indonesia tiba lebih dulu daripada skuad Timnas Vietnam.
Melalui akun Instagramnya, Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan menyebut Timnas Indonesia bertolak ke Hanoi pada Sabtu siang menggunakan pesawat charter.
Pertandingan pada leg kedua semifinal Piala AFF 2022 yang digelar di Stadion Midin, Hanoi, Senin nanti akan menjadi penentu langkah skuad Garuda dalam menjemput tiket final.
Sebelumnya Timnas memberi hasil imbang 0-0 pada leg pertama di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta pada Jumat.